Ibu, Zara, sebaiknya sekarang kita berdoa. Kita minta.
Kepada Allah. Semoga kita dilancarkan dalam melaksanakan.
Ya Allah, ampunilah dosa-dosa Ucup, ya Allah. Berilah kemudahan ya Allah, untuk bisa segera dimakamkan. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Amin. Pak, Bapak kalau perlu.
Saya bantu semuanya demi anak saya, Pak. Ibu, sebelumnya saya minta maaf. Bukannya saya bermaksud untuk lancang. Tapi kalau ibu nggak keberatan,
Menceritakan bagaimana almarhum ketika
Masih hidup. Maaf, Pak Ustadz, sebetulnya saya tidak sanggup bercerita karena ini aib, Pak Ustadz. Ibu, ini bukan untuk membuka aib. Tapi
Untuk membantu menyelesaikan.
Masalah. Pasti ada sebab, Bu. Kenapa jenazah melalui ujian yang
Berubah kayak gini, Bang? Anak kecil mau lama sih. Udah. Abang. Udah gitu.
Ya Allah, Ucup, mabuk. Bu, Bu nggak usah kaget, Bu. Minuman tuh ternyata enak banget, Bu.

Ibu kenapa sedih gitu sih mukanya, Bu? Kasian tau. Hah? Bu, biar nggak sedih.
Untuk beliin minuman.
Kita minum bareng, kita mabok bareng.
Bisa jadi obat tau. Ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu. Aduh, jatuh. Bu.
Ibu tidur udah biarin. Ibu. Bu. Zahra antar ibu.
Ibu seneng Ucup tuh punya pergaulan, punya teman.
Aku, Bu. Orang tua kok kolot sih. Bu, sebentar ya, Bu. Bang! Bang Ucup, Bang Ucup. Bang Ucup, tunggu. Apa lagi sih? Hah? Bang, abang tuh jangan nakal kayak gini dong, Bang.

yang penting hidup senang senang ya gak
Astagfirullahaladzim, Dara.
Ucup! Darah. Darah. Bangun, bangun. Cup. Cup, cup. Pengangguran itu bebas, coy. Hah? Iya, bebas bro. Udah lu nggak usah pikirin apa-apa deh. Yang penting happy aja.
Hidup. Iya, benar, Cup. Pengangguran itu.
Ya Allah, Bu.
Alhamdulillah, dagang hari pertama nasi uduknya laris manis.
Saudara, kita mesti bersyukur. Astagfirullahaladzim.
Banyak juga nih duit.
Gitu dong kerja.
Kerja, kerja giat. Ya enggak?
Bang Ucup sini uangnya jangan diambil semua, Bang.
Ucup, jangan Ucup.
Ini buat modal dagang nasi uduk.
Gue butuh nih duit.
Kelewatan ya.
Kamu tuh gak boleh kasar kayak gitu sama ibu.
Kamu mau bikin mati adik kamu?
Biar aja mati sekalian.
Lagian lu juga.
Lo ngapain sih ngebelain dia mulu? Hah?
Ibu gak pernah bedain Zara sama kamu.
Ibu cari uang halal.
Ibu nggak mau uang ibu.
Kamu berikan minuman haram.
Hidup hidup gua, bukan hidup lo ya.
Mending urusin hidup lo yang
Bentar lagi nunggu ajal.
Kalau berani mukul gue lagi lo.
Mama tuh kenapa sih kelewatan banget?
Alva gak boleh kayak gitu sama ibu.
Dia yang kasar sama gue duluan.
lu kenapa sama kecil